Sekaligus ini juga dapat mengontrol perilaku anggota di lapangan.
Pak Suparji Ahmad, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Memasuki pekan kedua Ramadan, permintaan songkok lukis batik Nusantara meningkat 75% dari biasanya.
Dan kemudian Bung Karno kembali ke Surabaya.
Dan kabarnya juga memang pada hari ini juga kemungkinan besar pintu Rafah masih terbuka bagi warga asing saja untuk yang keluar ataupun korban luka-luka.
Tapi the future is audio itu udah pasti sih, saya termasuk kan.